Puluhan pengunjung di lokasi wisata Pasir Putih Dalegan Panceng Gresik tersengat ubur-ubur.
Akibatnya anak-anak dan balita mengalami gatal dan bintik merah di kulit.
Para pengunjung Pantai Pasir Putih Dalegan Panceng Gresik Sabtu siang mendatangi kantor informasi petugas keamanan wisata pantai karena tersengat ubur-ubur.
Sengatan ubur-ubur mengakibatkan sekujur tubuh gatal-gatal dan bintik-bintik merah di kulit.
Petugas kemudian memberikan pengobatan gratis dengan mengoleskan ramuan tradisional campuran tawas, alkohol, dan juga air.
Akibat invasi ubur-ubur, pengunjung wisata di Pantai Pasir Putih Dalegan Panceng mengalami penurunan bisa dibanding libur panjang sebelumnya. Kena ubur-ubur gatel. Tadi renang gitu ya? Iya, baru nyemplung, langsung ke atas naik. Apa bintik?

Kenapa kok rasa gatal, tahu-tahu terus lihat ada ubur-ubur.